Polda Sulawesi Selatan menetapkan dua orang tersangka dalam kasus kandasnya KM Lestari Maju di perairan Selayar, Sulawesi Selatan.
Keduanya adalah nakoda KM Lestari Maju Agus Susanto dan petugas Syahbandar Bira Bulukumba Kuat Marianto.
Setelah melakukan pemeriksaan maraton, Polda Sulawesi Selatan akhirnya menetapkan dua tersangka dalam kasus tenggelamnya KM Lestari Maju di perairan Kepulauan Selayar, Sulawesi Selatan pada 3 Juli lalu.
Kedua tersangka ini masing-masing nahkoda kapal Agus Susanto dan seorang petugas Syah Bandar Bira, Balukumba Kuat Marianto.
Keduanya diduga bertanggung jawab atas musibah yang menewaskan 36 penumpang ini.
Kapal yang semestinya hanya memuat penumpang sesuai manifest, yakni 139 orang, ternyata ditumpangi sebanyak 240 orang.
Sementara pemilik kapal masih berstatus sebagai saksi dan masih diperiksa oleh kepolisian.
Telah melakukan pemeriksaan.
Dan menetapkan ya tersangka atas nama KM, orang atas nama Aditya, usia 11 bulan dari Takalar.
Polisi juga akan melakukan pengembangan soal adanya dugaan manipulasi perizinan atas kelalaian kapal yang ternyata sudah berumur 30 tahun itu.
Polisi masih menunggu kesaksian beberapa pihak, termasuk KNKT dan Basarnas, yang menjadi saksi ahli dalam kasus ini.

1988. 88. Berarti sudah.
Kapal untuk ngangkut kontainer.
Dari data kepolisian, jumlah total korban yang berhasil diselamatkan sebanyak 205 penumpang.
Sementara 36 orang lainnya dinyatakan meninggal dunia.
Dan satu anak berusia 11 bulan hingga kini belum ditemukan.
Kedua tersangka dijerat dengan pasal 302 dan 303 subsidiar pasal 112 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2008 tentang pelayaran.
Tahun penjara.
Muhammad Bakri, Makassar.